Komisi Pemilihan Umum menyayangkan sikap Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia atau PKPI.
Yang melaporkan Komisioner KPU Hasyim Asyari ke Polda Metro Jaya.
Sekretaris Jenderal PKPI Imam Ansori melaporkan Hasyim Asy'ari ke Polda Metro Jaya.
Senin siang atas dugaan pencemaran nama baik.
PKPI menilai pernyataan Hashim ke media terkait rencana KPU untuk mengajukan peninjauan kembali.
Atas putusan PT UN berpotensi merugikan partainya.
Sebelumnya PT UN mengabulkan gugatan PKPI dan membuat partai besutan AM Hendro Priyono ini.
Lolos menjadi peserta pemilu 2019 dengan nomor urut 20.
Sementara itu, Komisioner KPU Firyan menilai peninjauan kembali atau PK adalah hak lembaganya.
Kami menyayangkan sikap yang dilakukan oleh PKB.
karena terlalu banyak yang dilakukan oleh pkpi
Sesungguhnya opsi untuk mengajukan PK itu adalah hak lembaga KPU.
Persoalan kami menggunakan atau tidak, kami terus mengkajinya.
Jadi kami meminta masukan juga salah satunya dari KY.
Putusan PT UN akan kami sampaikan ke KY dan kami sudah beraudiensi bertemu dengan Ketua KY.
Selain itu tim hukum kami, Biro Hukum juga melakukan kajian.
Kami sedang mempertimbangkan melakukan PK.
Dan PK sekali lagi itu adalah hak KPU.
Dimungkinkan secara regulasi.